Belum kenyang kalau belum makan nasi.
Inilah istilah yang tak asing di kalangan masyarakat Indonesia.
Nasi menjadi sumber karbohidrat yang dikonsumsi untuk mengisi energi.
Nasi bungkus kerap menjadi solusi untuk mengatasi perut kosong.
Nasi berisi lauk pauk yang disajikan dalam satu bungkusan ini.
Diminati masyarakat karena tergolong murah, mengenyangkan, dan praktis.
Di tengah bisnis kuliner yang terus mengalami inovasi.
Nasi bungkus menjadi salah satu peluang usaha sebagian masyarakat.
Salah satunya Nasi Murah di Tegal Rotan Bintaro, Tangerang Selatan.
Kedai kuliner ini memiliki 9 varian nasi bungkus khas Jepang.
Dengan pilihan menu olahan telur, ayam, dan daging sapi.
Ada pula tambahan makanan berupa sate dan giant katsu.
Atau irisan ayam berbalut tepung berukuran jumbo.
Dalam sehari nasi bungkus kekinian ini terjual hingga 100 porsi.
Makanan Indonesia kan, rakyat kita kan sehari sebenarnya banyak juga yang menggunakan nasi itu bungkus.
Nasi dengan bungkusan.
Akhirnya kita dapat ide seperti itu.
Akhirnya supaya lebih menarik lagi.
Dan kita pengen memadukan yang unik lagi itu ditambah dengan.
Yang sausnya yang Jepang gitu, ala-ala Jepang.
Menu nasi lada hitam berisi nasi lengkap dengan telur.
Lembaran daging sapi dengan bumbu lada hitam dan sate.
Semua isian dikemas menggunakan daun pisang dan dibungkus kembali dengan kertas tebal.
Nasi bungkus berukuran besar ini dijual mulai dari Rp12.000 hingga Rp23.000.
Misalnya nih kita bicara tentang pelindungnya atau bungkusannya.
Itu adalah untuk melindungi bagian makanan di dalamnya, itu pastinya.
Terus yang kedua adalah supaya makanan itu tidak tercecer ataupun aman saat akan disantap.
Dan selain itu, untuk usaha kuliner kekinian, biasanya ini bungkusan makanan dibuat menarik nih, kayak gini nih.
Tanpa khawatir makanan tercecer atau rusak, nasi bungkus ini praktis untuk disantap di mana saja.
Nasi dengan lauk pelengkap khas negeri Sakura ini juga dapat dinikmati lidah orang Indonesia.
Angkringan Cak di Gading Serpong, Tangerang juga menjual nasi bungkus khas gerobakan kaki lima yang ada di Yogyakarta.
Usaha kuliner ini menyajikan nasi 8 varian lauk pauk autentik Nusantara.
Mulai dari kerang sambal hijau, liwet rebon, hingga ayam kemangi.
Tersedia pula pelengkap makanan mulai dari sate satean hingga tempe mendoan.
Untuk menyantapnya, konsumen dapat memilih sendiri nasi bungkus dan lauk pauk tambahan sesuai selera.
Setelah itu, nasi yang dibungkus daun pisang ini dipanggang untuk menambah aroma pada makanan.
Kalau makan angkringan di sini, nasi bungkusnya tuh nggak cukup kalau cuma satu.
Jadi ya 2 atau 3, karena memang porsinya kecil nasi bungkusnya.
Dan di sini di angkringan ini walaupun konsepnya itu adalah gerobakan kaki lima khas Yogyakarta,
Tapi pemilik di sini menyebut bahwa mereka ini kulineran ini adalah kualitasnya premium.
Satu buah nasi bungkus harganya Rp6.000.
Dalam sehari, angkringan ini menjual hingga 450 porsi nasi bungkus.
Terus idenya tuh tercetus karena nggak pernah puas makan angkringan yang udah ada.
Rasanya gini ya, gimana kalau nasi bakar kita kemas jadi kecil dan rasanya sama dan dengan harga terjangkau.
Tidak hanya bisa dibawa pulang.
Nasi bungkus di angkringan ini nikmat disantap di tempat selagi hangat.
Indrayani Laksmi, Wahyu Ramadan, Tangerang, Banten.